Horseback Archery Competition merupakan kompetisi olahraga panahan sambil menunggang kuda.
Kompetisi tak hanya menuntut ketahanan dan keseimbangan fisik, namun juga konsentrasi.
Salah satu peserta wanita, Kista, siap berlaga dengan si tangguh Alvar.
Satu dari 10 kuda yang telah disiapkan untuk menjajal arena pertandingan.
Tak hanya memastikan kesiapan kuda loh, peserta kompetisi ini juga harus mempersiapkan diri dengan peralatan.
Mulai dari helm, arrow rest atau tempat penyimpanan anak panah, 12 buah anak panah, busur panah, hingga sepatu.
Semua siap, saatnya berkompetisi.
Mudah-mudahan ini jadi bagian juga yang akhirnya saya bisa contohkan juga nanti buat anak-anak gitu.
Dan juga misalnya buat sekitar.
Bahwa kalau perempuan juga punya kok Allah kasih kekuatan yang sama gitu.
Untuk bisa melakukan kegiatan yang kebanyakan mungkin dilihatnya wah kayaknya cowok banget gitu.
Apa kayak emang perempuan mampu ya gitu. Kita mampu gitu. Kita.
Tantangannya yang saya alami adalah fokus dari semuanya ya.
Pertama kita fokus di mengendalikan kudanya, lalu juga bisa berinteraksi komunikasi dengan kuda.
Lalu juga fokus untuk nocking di panahan.
Dan yang terakhir untuk fokus menembakkan ke target kayak gitu.
Sebanyak 40 orang peserta antusias mengikuti kompetisi kali ini.
Tak hanya orang dewasa, anak-anak ikut meramaikan dan menjajal arena lingkaran berkuda.
Sambil membidik empat bidang target yang tersedia.
Dalam kurun waktu 4 menit, peserta yang mampu membidik panah tepat sasaran sebanyak-banyaknya lah yang jadi pemenangnya.
Kalau yang susahnya itu.
Kalau untuk yang HBA ya, untuk memanahnya itu kita fokus dengan targetnya itu paling susah.
Dan mengoreksi kita sendiri itu paling susah.
Jadi ketika kita naik kuda, kita kalau kata coach aku harus fokus lihat targetnya.
Jadi lihat warna merah.
Kesehatan tubuhnya, mentalnya, udah merasa lebih berani, jadi lebih percaya diri.
Olahraga berkuda dan memanah, peserta tak hanya belajar untuk fokus meraih target.
Melainkan juga untuk melatih kesabaran, keseimbangan, kontrol diri,
Serta mengasah kepemimpinan dan kepekaan terhadap lingkungan sekitar.
Juga menumbuhkan bibit-bibit unggul atlet pada cabang olahraga tersebut.
Kita ingin memunculkan atlet-atlet berkuda di Indonesia khususnya.
Di daerah kita tempat kita tinggal di Depok.
Jadi banyak teman-teman yang tidak tersalurkan hobinya, belum kelihatan ya.
Dihadiri dan dibuka langsung oleh Wali Kota Depok Muhammad Idris.
Kompetisi ini merebutkan Piala Wali Kota Depok dan uang tunai senilai 700 dolar Amerika Serikat.
Kompetisi terbagi dalam dua kategori, yakni pemula dan profesional.